Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Business.
Masalah yang dihadapi sektor usaha mikro, kecil, dan menengah.
Ternyata tak melulu pada modal awal ketika memulai bisnisnya saja.
Mayoritas pelaku UMKM justru butuh banyak pelatihan dan juga modal saat pengembangan usahanya.
Hal ini terungkap dalam acara Grebek UMKM yang digelar Bank Indonesia Daerah Istimewa Yogyakarta.
Dan berikut liputannya. Tantangan yang dihadapi sektor usaha mikro, kecil, dan menengah tak melulu pada
Pelaku UMKM berangkat dari modal sendiri meski jumlahnya terbatas. Dalam acara Gerebek UMKM di
berarti apa namanya pemasukan terus penjualannya seperti apa
Dilakukan para pemangku kepentingan yang terkait dengan UMKM, seperti pemerintah atau BUMN.
Dibutuhkan pelatihan-pelatihan yang terus-menerus oleh pemerintah atau yang berkompetensi untuk melatih UMKM Indonesia ini mempunyai basis produksi yang bagus, kemudian juga permodalan yang kuat.
Tapi juga didukung manajemen yang bagus pula. Gitu. Biasanya untuk pencatatan penjualan, apa namanya, ibaratnya apa namanya, pemasukan, terus penjualannya seperti apa, itu memang kadang kita suka terlena seperti itu. Jadi kadang kita sudah berlomba-lomba untuk produksi, tetapi untuk mencatat pengeluaran dan pemasukan itu kadang belum balance seperti itu.
Senada dengan para pelaku UMKM ini,
Sekretaris Ikatan Sarjana Ekonomi Cabang Yogyakarta.
Yesri Susilo juga menemukan fenomena yang sama.
Dosen Universitas Atmajaya Yogyakarta.
yang mempunyai kepakaran di bidang industri ekonomi dan UMKM.
Ini menyarankan bantuan bagi UMKM tak bisa disamaratakan.
Soal modal awal memulai usaha.
Kebanyakan dari mereka justru membutuhkan berbagai bantuan.
Atas sejumlah masalah yang dihadapi saat sudah mulai berkembang.
Kalau mereka itu pada saat memulai usahanya.
Dia punya modal sendiri.
Namun pada saat mulai berkembang,
Dia perlu permodalan lain dari perbankan atau sumber-sumber yang lain.
Nah, ini yang menjadi kemudian hambatan-hambatan.
Yang kedua adalah akses untuk pemasaran.
Terutama nanti akhirnya kalau produk-produk yang ekspor ya ekspor.
Ketiga, itu adalah pengembangan produk.
Keempat, kemudian terkait dengan administrasi usaha.
Misalnya keuangan, masalah keuangan, pengelolaan SDM dan sebagainya.
Bank Indonesia Daerah Istimewa Yogyakarta.
Menjadi salah satu pemangku kepentingan.
Dalam upaya pengembangan UMKM di Yogyakarta.
Bank Indonesia Daerah Istimewa Yogyakarta menilai.
Wisatawan yang berkunjung ke Yogyakarta.
Harus terpuaskan dengan produk UMKM andalan Yogyakarta.
Kami menciptakan sebuah standar ya.
Standar untuk UMKM yang berkualitas baik ya.
Berkualitas tinggi, berdaya saing ya.
Dan juga produksinya itu bisa dipertanggungjawabkan.
Nah, itu saya istilahkan menjadi UMKM yang premium.
Harganya juga kompetitif ya.
Nah, untuk mencapai standar itu.
Maka Bank Indonesia melakukan pendampingan, pelatihan.
Baik dari sisi produksinya maupun manajemennya.
Pendampingannya ya, sampai marketingnya.
Acara gerebek UMKM ini adalah yang kedua kali diadakan.
Setelah sebelumnya diadakan perdana pada akhir tahun 2017 lalu.
UMKM yang menjadi peserta tahun lalu mencapai 75 peserta.
Meliputi fashion, makanan, dan kerajinan.
Tahun ini jumlahnya 65 peserta.
Namun dipastikan dengan kualitas lebih bagus.
Yang dikurasi oleh Badan Ekonomi Kreatif.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.